Pemerintah Provinsi DKI Jakarta resmi melakukan uji coba.
Jembatan penyeberangan orang yang dikenal sebagai Skywalk Kebayoran Lama.
Di kawasan Jakarta Selatan mulai dari tanggal 20 Januari hingga 23 Januari.
JPO ini memang bertujuan untuk mempermudah mobilitas.
Dan juga mendukung pergantian antar moda para pengguna.
Karena menghubungkan Stasiun Kebayoran dengan sejumlah halte Transjakarta.
Selama masa uji coba, akses Skywalk Kebayoran Lama yang dibuka adalah
Stasiun Kebayoran dan halte Velbak Koridor 13.
Hingga Senin siang, halte Pasar Kebayoran masih dalam proses revitalisasi.
Sehingga belum bisa diakses dari Skywalk Kebayoran Lama.
Menurut Kepala Dinas Bina Marga DKI Jakarta Hari Nugroho,
Skywalk rencananya akan diresmikan pada Selasa 24 Januari.
Setelah dibukanya akses menuju halte Pasar Kebayoran Koridor 8.
Pada Senin pagi hingga siang hari, sejumlah warga tampak lalu lalang di Skywalk Kebayoran Lama. Oke, tadi sih
Di dekat rumah ya, di Rawabuntu, naik kereta turun di Kebayoran, nanti lanjut lagi mau ke naik busway lanjut ke MRT. Ya, mewah ya, terus baru juga masih bersih, udah gitu memudahkan untuk pejalan kaki. Jadi kita nggak usah turun-turun ke bawah lagi, ngeliat-ngeliat angkot, udah tinggal naik aja ini ya kan. Ya seminggu 3 kali 4 kali sih Mbak pakai Transjakarta atau KRL.
Bakal mempermudah, iya, jadi ada alternatif lain sih selain transit KRL yang jauh-jauh.
Jadi bisa pakai jembatan ini.
Kesannya overall oke, terus dibanding sama jembatan-jembatan JPO lain.
Pengerjaannya juga oke, lebar dan lain-lain.
Cuman kurangnya jauh aja sih dari halte koridor 13 ke stasiun Kebayorannya gitu.
Sebelumnya, pembukaan Skywalk Kebayoran Lama.
Sempat ditunda beberapa kali.
Skywalk dijadwalkan buka pada 17 Januari, namun ditunda hingga 19 Januari.
Hingga akhirnya mulai diuji coba pada Jumat pekan lalu.
Saya pun mencoba menjajal Skywalk Kebayoran Lama.
Saya baru saja naik kereta turun di stasiun Kebayoran.
Kini ingin melanjutkan perjalanan menggunakan bus Transjakarta.
Nah, kalau biasanya saya pindah dari transportasi satu ke transportasi lainnya,
Harus lewat lalu lintas yang padat, ramai.
Di sekitar stasiun dan halte.
Kini saya sudah bisa mencoba menggunakan JPO Skywalk Kebayoran Lama.
Ayo kita lihat senyaman apa sih sebenarnya.
Skywalk dengan panjang 500 meter dan lebar 4 meter ini didominasi warna kayu dan oranye cerah.
Jembatan beratap baja dilengkapi dengan lampu dan kamera pengawas untuk keamanan.
Nah, akhirnya sampai juga saya di halte bus Transjakarta Velbak Koridor 13.
Jadi tadi saya jalan dari ujung ke ujung, dari stasiun Kebayoran.
Ke halte Velbak memakan waktu kurang lebih 13 menit.
Tapi tadi saya jalan santai.
Nah, perjalanan saya dari ujung ke ujung nyaman.
Teduh, jalanannya juga luas di jembatan penyeberangan ini.
Namun dari sisi pemandangan tidak ada yang istimewa.
Karena sekali lagi kita dikelilingi oleh jalur lalu lintas begitu ya.
Namun tentu tidak bisa dipungkiri bahwa JPO ini akan mempermudah kehidupan pengguna transportasi publik dari hari ke hari.
Karmel Mursalim, Galuh Prestisa, Jakarta.